Jadi kita bisa pakai dia buat kong kali kong, ya. Kalau Nara tahu kakeknya kerja sama Jody,
Pasti Nara bakal marah deh sama aku.
Jody, gini aja deh.
Aku sih nggak apa-apa kalau misalnya Pak Maman kerja sama kamu.
Tapi bisa nggak kalau misalnya Pak Maman nggak?
Nanti kamu sakit lagi, kamu ke sini.
Ya Allah, Nara, kamu dari mana aja?
Ngapain sih kamu bawa dia ke sini?
Non, kamu nggak kenapa-kenapa kan?
Maaf ya jadi ngerepotin.
Nona pulang aja ya.
Bu, tolong bikinin teh panas buat Nona ya, Bu ya.
Karena tadi dia hampir pingsan karena kedinginan, Bu.
Nara, kamu kenapa sih?
Kok kamu jadi perhatian gitu sama dia?
Bu, ya wajarlah.
Siapa sih yang tega ngelihat Non dalam keadaan begini?
Non, lebih baik ke kamar mandi dulu.
Bu, tolong pinjemin baju ke?
Aku mau ngajak kamu nonton besok.
Aku tuh lagi sibuk banget.
Dan by the way, aku udah nggak kerja di rumah sakit lagi ya.
Aku sekarang dokter pribadi untuk seorang menteri.
Dan keadaan dia tuh lagi parah banget.
Oh, yang di Menteng ya?
Dan karena dia emang seorang menteri, ada banyak aturan.
Jadi kamu jangan berani ke sana ya.
Nanti aku bisa dapat masalah gara-gara kamu.
Oke, tapi gini, aku mau pesan sama kamu.
Kamu harus jaga kesehatan baik-baik ya.
Kalau bisa nanti kamu pulang, kamu mandi pakai air hangat.
Ya, terus kamu minum vitamin karena hujan-hujanan itu nggak baik buat kesehatan kamu.
Pasti aku tahu karena feeling aku mengatakan demikian.
Itu tandanya kita jodoh.
Aku tahu semuanya kok.
Ah, cowok bener-bener nyebelin deh.
Tante, udah nggak usah repot-repot, Tante.
Papa kamu tinggal di mana sekarang?
Papa di hotel kan?
Terus sampai kapan kamu mau tinggal di sini?
Ya, sampai papanya jemput ke sini.
Baru dia pulang.
Selera ibu-ibu rupanya.
Tinggal bawa keranjang ke pasar, beli kangkung, bawang, cabe.
Oh, resek lo.
Eh, kamu tidur di kamar tante ya.
Loh, terus Om Deden tidur di mana?
Udah, biarin aja Om Deden tidur di kamar kakek.
Aku tidur di kamar yang lama, dia di kamar aku aja.
Masa kamu tidur di kamar sempit, terus dia tidur di kamar yang bagus?
Ya udah.
Kalau gitu aku aja yang tidur di kamar yang kecil sempit itu.
Eh, jangan, jangan, jangan.
Nona sama kamu sekarang?
Aduh Tante, ini kan udah jam 12 malam.
Nggak mungkin lah.
Winona sama aku.
Bukannya dia sama om sama tante di hotel?
Tapi tadi dia berantem sama Om.
Ya udah ya, Judi ya.
Pasti sebentar lagi juga Nona akan balik.
Anyway, makasih ya udah kirimin Pak Maman untuk jadi supir aku.
Supir aku Pak Maman.
Maksudnya Pak Maman, Pak Maman aku?
Kalau mau telepon-teleponan di luar aja sana.
Dan gak usah balik-balik lagi.
beb bener ya
Aku mau keluar bentar.
Ya kalau bukan kamu yang ngirim, memang siapa lagi yang ngirim?
Terus kenapa Pak Maman bisa kerja di tempat aku coba?
Ya udahlah, nggak usah dipikirin.
Mungkin emang Pak Maman dikirim oleh Tuhan.
Buat bantuin Backstreet kita, ya kan?
Udah kita ambil positifnya aja.
Soalnya kamu tahu nggak?
Pak Maman itu sudah dipercaya sama mama aku untuk jagain aku.
Nah, jadi kita bisa pakai dia buat kong.
Kali kong ya.
Kalau Nara tahu kakeknya kerja sama Jody,
Pasti Nara bakal marah deh sama aku.
Gini aja deh.
Aku sih nggak apa-apa kalau misalnya Pak Maman kerja sama kamu.
Tapi bisa nggak kalau misalnya Pak Maman nggak perlu ketemu sama karyawan-karyawan kamu gitu?
Nggak masuk-masuk ke kantor kamu.
Cuma males aja kalau Pak Maman harus ketemu sama karyawan-karyawan kamu.
Tapi.
Tenang aja, Bebe.
Nggak sembarangan orang bisa masuk kantor aku, ya.
Ya udah, janji tapi ya beneran ya.
Kamu bisa bikin saya jantungan.
Tau nggak? Hah? Bikin kaget aja kamu ngapain di sini?
Ya mau ikut lah, mau ngapain lagi? Yuk berangkat.
Ikut ke mana? Ini urusan pribadi.
Gak mau. Ih, ibu kamu tuh galak. Aku gak mau ketemu sama dia lagi. Aku takut.
Kamu saya kasih numpang di rumah saya, jangan bikin masalah sekarang.
Lagian kan kamu yang ngebawa aku ke sini. Sekarang kamu tanggung jawab dong.